Ke beberapa perusahaan yang sangat besar yang punya kapitalisasi memang besar.
Dari kecil udah tinggi aja lu.
Enggak ya, ini ya, di bawah.
Masukan dan kritikan soal Abraham Grahita.
Apa istilahnya ikutan latihan di sm tuh 2001 tuh ya.
Ia menyarankan masyarakat dapat menggunakan masker dan mengurangi frekuensi beraktivitas di luar ruangan.
Sementara buruh rata-rata sekarang mayoritas sudah berkeluarga.
Jadi calon aja itu sudah terima kasih kepada.
Sementara kita sekarang sudah punya pabrikan yang mendukung.
Akan selalu mengingat hal tersebut.